Indonesian Golf Tour atau IGT akan menggelar turnamen beregu internasional yang mempertemukan tim dari dua negara bertetangga, Indonesia dan Malaysia.
Bekerja sama dengan Professional Golf of Malaysia atau PGM, kedua negara akan mengirimkan 12 pemain dari timnya masing-masing untuk merebut hadiah tunai senilai total 600 juta rupiah.
Tahun ini IGT PGM Championship merupakan perhelatan yang kedua kalinya dan Indonesia menjadi tuan rumah kali ini.
IGT PGM Championship akan digelar pada 5 sampai 7 September di Riverside Golf Club Cimanggis, Bogor.
Ketua IGT Jimmy Masrin mengatakan kejuaraan beregu antara Timnas Golf Indonesia dan Malaysia ini akan dipertandingkan dengan format berbeda.
Jika tahun lalu menggunakan format stroke play.
Maka tahun ini akan memakai Ryder Cup format match play untuk menambah kekompakan tim. Sharing satu kamar ya. Karena kan team spirit. Perbedaan ini? Ya, tahun lalu formatnya stroke play.
Member yang kita kirim ke Malaysia, tapi top 20 score yang terhitung secara gross dan stroke play. Kami merasa bahwa dengan format itu mungkin agak kurang seru ya.
Karena bukan masih individual dan team spiritnya tidak terlalu muncul. Maka itu kita mengusul untuk kita ganti ke Ryder Cup format, di mana itu mungkin passion, pride-nya.